Mendekati libur Natal dan Tahun Baru, harga bahan pangan di sejumlah pasar tradisional
Mengalami kenaikan. Meski harga naik, stok bahan pangan dipastikan aman hingga memasuki tahun baru 2019.
Inspeksi mendadak dilakukan tim gabungan Satgas Pangan Tasikmalaya di Pasar Cikurubuk,
Kamis siang. Petugas menemukan kenaikan harga bahan pangan. Kenaikan harga yang cukup signifikan.
Terjadi pada telur ayam dari harga normal Rp18.000 menjadi Rp25.000 per kilogram. Sementara
Harga bawang merah naik dari Rp21.000 menjadi Rp23.000 per kilogram. Sidak pasar juga dilakukan.
Satgas Pangan dari Kepolisian, Disperindag dan Bulog Kabupaten Cirebon, Jawa Barat. Pasar-pasar
Laran dan Pasar Sumber menjadi lokasi sidak kali ini. Petugas menemukan adanya kenaikan harga di
Sejumlah komoditas pangan, antara lain daging ayam yang naik Rp2.000 per kilogram, kemudian.
Telur naik Rp1.000 per kilogram. Di Jombang, Jawa Timur, harga bahan pangan di Pasar Pon juga
Mengalami kenaikan. Harga telur ayam mencapai Rp25.000 per kilogram, padahal sebelumnya.
Di bawah Rp20.000 per kilogram. Harga telur menjelang tahun baru ini ya ada peningkatan.
Harga, kenaikan harga. Awalnya berapa, Pak? Awalnya semingguan lah, seminggu sebelum.
Seminggu itu harganya 20 ke bawah. Terus sekarang? Nah, sekarang 24.500. Sampai berapa, Pak? Kemungkinan hampir 20.
Insya Allah 25 nanti sudah gak mentok gitu. Biasanya gitu. Sudah berlangsung berapa lama, Pak?
Kenaikan Ada penurunan jumlah pembeli. Satu minggu. Penurunan jumlah pembeli. Harga daging ayam juga mengalami
Kenaikan sejak 3 hari terakhir. Jika normalnya Rp30.000 per ekor, kini naik menjadi
Rupiah per ekor.